Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengunjungi Rusunawa di Rawabuaya, Jakarta Barat pada Jumat siang.
Dalam kesempatan itu, Anies mengatakan akan membahas masa depan Sungai Jakarta setelah banjir benar-benar surut.
Menurutnya, saat ini keselamatan warga DKI menjadi fokus utama pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Mengenai program yang akan dijalankan sebagai solusi penanggulangan banjir.
Anies enggan menyebut apakah akan melanjutkan sistem normalisasi era pemerintahan Basuki Cahayapurnama.
Atau mengubahnya menjadi naturalisasi seperti yang sempat diwacanakan.
Saat ini kita konsentrasi pada soal penanganan korban akibat bencana banjir.
Sesudah ini semua selesai, baru kita diskusikan tentang apa yang akan dikerjakan, termasuk perdebatan itu.
Apa pun pandangan terkait dengan kebijakan.
Begitu ada ribuan warga terdampak akibat banjir.
Justru saatnya kita bersama-sama untuk solid meringankan beban saudara kita.
Sementara itu, Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono.
Tak mau ambil pusing soal istilah yang digunakan dalam upaya menanggulangi banjir pada masa mendatang.
Menurutnya, baik naturalisasi maupun normalisasi sama-sama merujuk pada pelebaran aliran sungai untuk menampung

Basuki, yang terpenting adalah program tersebut dikerjakan.
Tak hanya berhenti pada perdebatan tataran istilah yang digunakan.
Yang penting, apa nggak ada pro kontra?
Mau naturalisasi, mau dengerin nggak Pak Yoga, Nirwana Yoga, Pak Yaya Supriyana.
Mau normalisasi pasti butuh melebarkan sungainya.
Yang penting itu.
Buat saya mau naturalisasi, mau normalisasi.
Dikerjakan gitu loh, jangan nggak dikerjain.
Sebelumnya, Menteri PUPR dan Gubernur DKI Jakarta sempat bersilang pendapat mengenai kelanjutan normalisasi Kali Ciliwung.
Basuki menginginkan normalisasi Kali Ciliwung yang baru berjalan setengahnya dilanjutkan.
Sedangkan Anies menghendaki normalisasi Kali Ciliwung diubah menjadi naturalisasi.
Meski demikian, Menko Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Meminta masyarakat tidak membenturkan silang pendapat keduanya.
Tentang antisipasi banjir Jakarta dengan hal lain.
Ya kan belum tuntas.
Ya itu yang dimaukan dari 30 berapa kilometer itu kan baru 6 yang belas selesai.
Dia tuntasin semua.
Nggak ada yang berseberangan.
Saya kira pikirannya Pak Basuki benar.
Ada yang Pak.
Saya bilang jangan ditubruk-tubrukkan lah.
Diketahui normalisasi Kali Ciliwung hingga kini baru dikerjakan sepanjang 16 km.
Dari total 33 km.
Tim Liputan CNN Indonesia.